Gempa bumi dengan magnitudo 6,1 mengguncang wilayah pesisir Kabupaten Maluku Tengah di Pulau Seram, Maluku pada Rabu waktu setempat.
Badan Pusat Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika meminta warga menjauhi wilayah pantai.
Video amatir ini menunjukkan warga berlari menyelamatkan diri ke arah pegunungan.
Diketahui usai gempa, tiba-tiba air laut naik setengah meter di wilayah pesisir Desa Tehoru.
Diketahui pusat gempa terjadi di sekitar 67 km arah tenggara Kabupaten Maluku Tengah dengan kedalaman 10 km di bawah permukaan laut.
BMKG Kota Ambon membenarkan bahwa terjadi tsunami kecil dengan ketinggian 0,5 meter di wilayah pantai Desa Tehoru.
Gempa susulan terjadi sekitar 10 kali dan gempa juga dirasakan di Kota Ambon.
Masohi, Kabupaten Maluku Tengah sampai di Kabupaten Seram bagian timur, dan yang terparah di Tehoru. Air pasang surut. Dengan data yang kami dapatkan dari BIG, dari pasang surut.
Kenaikan 0,5 meter. Dari video yang kami dapatkan dari warga masyarakat, terkonfirm bahwa itu memang tsunami. Demikian, Pak. Tsunami kecil, Pak ya? Tsunami dengan ketinggian kalau dari tide gauge kita melihatnya 0,5 meter, Pak.
Biasa kalau kejadian yang terjadi apabila terjadi tsunami, air laut akan surut duluan sebelum dia akan kembali lagi menjadi tsunami.